Polisi menggelar olah TKP kasus paman tewas setelah berkelahi dengan keponakannya di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Perkelahian diduga dipicu masalah sengketa lahan.
Seorang paman tewas setelah berkelahi dengan keponakannya di Kelurahan Pangkabinanga, Kecamatan Pallangga, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan pada Selasa sore.
Perkelahian menggunakan senjata tajam terjadi di area persawahan yang diduga menjadi objek sengketa lahan.
Akibat dari peristiwa itu, sang paman berinisial JT tewas di lokasi kejadian. Sementara sang keponakan, yakni SG, kritis karena sejumlah tikaman di tubuhnya.
Polisi yang tiba di lokasi langsung mengevakuasi jasad JT ke Rumah Sakit Bhayangkara, Kota Makassar. Sementara SG mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Syekh Yusuf, Kabupaten Gowa.
Antara informasi di TKP antara paman dan ponakan.
Meski dugaan dipicu sengketa lahan, namun polisi masih melakukan penyelidikan terkait motif perkelahian yang mengakibatkan satu korban meninggal dunia.